Dengan didampingi ibunya, Fatan Almaisan Zain.
Kamis siang kembali menjalani ronsen di RSUD Brebes.
Untuk melihat keberadaan uang koin yang bersarang di tenggorokannya.
Jundi Asmi, dokter yang menangani Fatan mengatakan,
Hasil foto ronsen terakhir menunjukkan.
Ukuran koin itu terlalu besar untuk tenggorokan Fatan.
Sehingga masih menyangkut di sana.
Uang koin bergambar angklung itu sudah bersarang di tenggorokan Fatan.
Sejak Oktober lalu.
Ketika itu ia tengah memainkan uang koin di atas kepala sambil berbaring.
Lalu koin tak sengaja terjatuh ke mulutnya.
aku bisa mengatakan
katanya berbeda kepala gitu
terus dia masuk
oh lo masuk gitu
saya bisa berkutuk
Sekitar sebulan hidup dengan koin di tenggorokan,
Fatan tidak pernah makan nasi.
Ia hanya minum susu dan bubur.
Paling banyak 3 sendok makan.
Akibatnya berat badan anak ini pun turun dari 20 kg.
Keluarga Fatan masuk golongan tidak mampu.
Upaya pengobatan akan menggunakan SKTM.
Agar tidak dibebani biaya medis.
Di rumah sederhana di Dukuh Gangin,
Jenangan, Kecamatan Sampung, Ponorogo, Jawa Timur inilah.
Melodi Mahmudia tinggal bersama kedua orang tuanya.
Tak seperti balita pada umumnya,
Sekujur tubuh putri sematawayang pasangan Puput dan Aspi ini.
Dipenuhi dengan luka.
Perihnya luka-luka ini.
Telah dirasakan Melodi sejak usianya.
Baru menginjak 2 hari.
Terkadang, luka akibat kelainan kulit itu.
Memenuhi kelopak matanya.
Hingga ia nyaris tak bisa melihat.
Keterbatasan biaya dan tidak terdaftar sebagai peserta BPJS.
Puput dan Aspi yang berprofesi sebagai burutan ini.
Hanya beberapa kali membawa buah hatinya berobat ke dokter.
Hasil diagnosa dokter saat itu,
Namun belum diketahui pasti penyebab dan penanganannya.
Awalnya nggak ada tato sama sekali.
Habis itu kena gesekan kain itu langsung ada tatunya di pipi.
Sama di tangan.
Terus beberapa hari.
Itu di kaki.
Ada di mulut sini.
Terus banyak semuanya.
Kering terus keluar lagi, kering keluar lagi gitu.
Itu sekarang sampai umur berapa ini?
Umur 2 tahun.
Kini, kedua orang tua Melodi berharap.
Ada dermawan yang mau mengulurkan tangan.
Membantu pengobatan sang buah hati terkasih.
Tim Liputan, CNN Indonesia.